Sebuah bus milik pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Tersesat hingga terperosok di jalan pemakaman umum.
Di Desa Pelem, Kecamatan Pare, Kabupaten Kediri, Minggu dini hari.
Informasi yang dihimpun dari sang sopir, bus sebenarnya melewati jalan tol.
Namun bus justru tersesat karena diduga mengikuti aplikasi penunjuk arah.
Hingga menuju ke arah pemakaman.
Setelah berhasil dievakuasi warga,
Bus beserta penumpang melanjutkan perjalanan ke Yogyakarta Minggu siang.
Sementara penumpang bus dan pengguna jalan tol terkejut.
Saat menyaksikan empat pesepeda dengan santainya.
Melintas di ruas tol Jakarta Cikampek, Jakarta Timur.
Empat pesepeda ini masuk melalui gerbang tol Pondok Gede Barat 2.
Menuju kawasan Halim Cawang.
Ulah pesepeda pada Sabtu ini kemudian diunggah ke media sosial dan menjadi viral.
Jalan tol merupakan jalan bebas hambatan yang tidak diperuntukkan untuk roda 2 dan 3.
Penggunanya pun dikenakan tarif untuk melintasinya.
Tim Liputan CNN Indonesia.